Batman, sang penjaga kota Gotham ini mungkin tidak memerlukan kekuatan super seperti pahlawan super lainnya.
Berbagai teknologi dan gawai mutakhir digunakan Batman saat menghajar para penjahat Gotham.
Lalu seperti apa ya kira-kira gawai populer Batman jika direfleksikan ke perkembangan teknologi di dunia nyata?
Memiliki kekuatan super rasanya sudah menjadi hal yang mutlak bagi seorang pahlawan super.
Memiliki tubuh yang dapat terbang hingga kebal terhadap senjata menjadi anugerah bagi para pahlawan fiksi ini.
Namun, tidak bagi sosok Batman, sang penjaga kota Gotham yang merupakan alter ego dari konglomerat Bruce Wayne. Superpowers.
Pundi-pundi uang seorang Bruce Wayne menjadi faktor keberhasilan aksi Batman saat memerangi.
Kekayaan yang tak terbatas ini dimanfaatkan Bruce Wayne demi mewujudkan sosok superhero yang memiliki berbagai perlengkapan dan persenjataan canggih tanpa harus memiliki kekuatan super.
Dalam setiap kisahnya, peralatan canggih yang dimiliki Batman seakan merefleksikan berbagai inovasi yang masih masuk akal di logika sains dunia nyata.
Beberapa gawai milik Batman ini pun sudah menjadi ikon yang tidak dapat terlepas darinya.
Yang pertama adalah Batsuit atau kostum Batman.
Fungsi utama Batsuit yang tidak pernah hilang adalah kemampuannya yang tahan terhadap berbagai senjata.
Bahan Kevlar yang digunakan pada Batsuit menjadi proteksi utama Batman saat tak mampu mengelak dari serangan senjata lawan.
Teknologi jubah dengan material Kevlar seperti ini sudah awam digunakan, khususnya di dalam dunia militer.
Pada Batsuit terdapat sebuah ikat pinggang canggih yang dikenal dengan nama Batman Utility Belt.
Dalam ikat pinggang ini tersimpan berbagai peralatan canggih yang membantu berbagai aksi heroik Batman.
Salah satunya adalah sistem pengait khusus yang dapat menarik Batman saat ingin memanjat gedung.
Fungsi ini serupa dengan gawai populer Batman lainnya.

selain dapat memanjat gedung batman juga bisa memanjat gedung
Sebuah gedung yang tinggi dengan cepat, gawai wajib Batman ini juga dapat menarik musuh dari kejauhan.
Alat canggih seperti milik Batman ini bukan tidak ada di dunia nyata.
Alat penarik beban menggunakan tali seling ini tengah dikembangkan meski belum sesempurna dalam kisah Batman.
Berikutnya adalah Batarang.
Plat besi berbentuk logo khas Batman ini kerap digunakan saat melumpuhkan musuh secara mendadak dari jarak jauh.
Batman memiliki berbagai jenis batarang.
Salah satunya adalah batarang dengan kemampuan layaknya sebuah bumerang.
Menggunakan prinsip kerja bumerang, jenis batarang yang satu ini akan bergerak kembali ke arah Batman setelah berhasil dilempar ke pihak lawan.
Batman juga dapat memanggil pasukan kelelawar saat mengaktifkan gadget bernama Bat Beacon.
Perangkat berbasis sonar ini dibuat Batman untuk menakuti para musuhnya.
Fungsi manipulasi sonar sengaja digunakan pada alat ini untuk mengelabui sifat asli kelelawar yang memang memberi respon terhadap jenis frekuensi yang satu ini.
Terakhir, belum lengkap rasanya jika kita tidak membahas kendaraan super milik Batman, apalagi kalau bukan Batmobile.
Berbagai bentuk Batmobile di beberapa edisi film Batman selalu berhasil memukau para penontonnya.
Demi kepentingan proses syuting film, para kru film dan beberapa pihak terkait harus dapat membuat sebuah model asli dari Batmobile yang minimal dapat berjalan layaknya mobil sungguhan.
Meskipun model Batmobile ini tidak dilengkapi persenjataan seperti yang ada di film.
Berbagai gawai canggih milik Batman ini seakan menjadi gambaran nyata jika berbagai hal dapat diciptakan saat kecerdasan, sains, dan teknologi dipadukan.